Sudah ada Wilam Nasution di kantor PVMBG Bandung, Jawa Barat.
Selamat sore, Wilam.
Kita tahu ini kemarin PVMBG menyampaikan bahwa gempa disebabkan dengan adanya sesar atau patahan aktif yang naik pada zona sesar busur belakang Flores.
Mungkin Anda sudah bisa mendapatkan konfirmasi apa sebenarnya maksud dan kenapa kemudian gempa ini bisa dikategorikan seperti itu, Wilam?
Baik, Ferdi, saat ini saya sudah bersama dengan Pak Ahmad Solihin.
Pak Ahmad Suahasil adalah Kepala Subbidang Mitigasi Gempa Bumi dan Tsunami di PVBMBG ini.
Kita akan menanyakan mengenai sesar naik Flores ini sebagai penyebab gempa di Lombok.
Letaknya di mana dan seperti apa, Pak, penjelasannya?
Jadi kita bisa menyebutnya sebagai zona sesar naik Flores.
Sesar naik itu mekanismenya sebagai sesar naik.
Jadi sesar Flores memanjang dari utara Flores sana di Nusa Tenggara Timur hingga ke utara Bali.
Nah, tapi tidak semua sepanjang itu bergerak semua, tapi segmen-segmen atau terbagi-bagi dalam beberapa segmen.
Jadi yang segmen yang bergerak ketika kejadian gempa tanggal 29 Juli.
Dan tanggal 5 Agustus adalah segmen yang berada di utara Lombok.
Seperti di sini diperlihatkan ada pusat gempa bumi Juli dan kemudian tanggal pusat gempa bumi tanggal 5 Agustus.
Setelah kita lihat berdasarkan hasil analisis seismik dari stasiun yang ada di Rinjani, kita.
Kita lihat bahwa mekanisme dari kedua gempa bumi tersebut adalah sama.
Jadi mempunyai mekanisme yang sama, yaitu sesar naik.
Kita bisa simpulkan bahwa ini bersumber dari zona patahan yang sama.
Pak Ahmad, sesar naik ini sebenarnya berada di dalam laut seberapa dalam dan seperti apa sebenarnya bentuknya?
Untuk detailnya memang perlu penelitian lebih lanjut.
Dan ini juga kita dari Badan Geologi, dari PVMBG ada tim tanggap darurat mungkin untuk mengkaji lebih lanjut lagi mengenai gempa bumi yang terjadi.
Kemudian juga banyak peneliti-peneliti yang sudah berada di Pulau Lombok.
Untuk sama juga.
Mengetahui atau ingin mengetahui, menjawab pertanyaan-pertanyaan mengenai sesar Flores Baikat ini.
Atau mungkin sumber lainnya.
Kita masih dugaan sementara.
Ini Flores Black Arc.
Jadi berada di utara Pulau Lombok.
Bisa dilihat dari ininya.
Dan dia menunjam ke bawah Pulau Lombok.
Jadi ada kemiringan ke bawah Pulau Lombok.
Kalau bisa digambarkan perkiraan patahannya itu sebenarnya berada di sebelah mana, Pak? Patahan.
Jadi jika kita ambil penampang dari selatan ke utara,
Mungkin kita bisa lihat ilustrasinya di sini.
Di sini tidak sesuai dengan skala.
Jadi ini yang di selatan tadi ada penunjaman dari lempeng Indo-Australia menunjam ke lempeng Eurasia di utaranya.
Jadi ini menunjam ke bawah.
Di sini terbentuk sebuah palung.
Dan kemudian ada.
Punggungan juga yang terjadi karena dorongan-dorongan ini.
Kemudian juga ada cekungan yang relatif ini.
Kemudian di sini biasanya terbentuk busur vulkanik.
Jadi proses adanya magma yang naik ke atas tercipta gunung api.
Di sini untuk contoh lokasi Gunung Rinjani.
Kemudian di utara Pulau Lombok.
Di sini mungkin sebagai ilustrasi bisa melihat sesar naik Floresnya di sini.
Sesar naik proyeknya.
Jadi ada bagian yang dia menaik ke atas.
Dan pergerakan tersebut menciptakan gempa.
Karena itu disebut dengan sesar naik Flores ya Pak.
Apakah pergeseran lempeng ini berdampak juga terhadap aktivitas gunung berapi, Pak Ahmad?
Untuk saat ini kita terus pantau aktivitas Gunung Rinjani khususnya.
Dan juga Gunung Agung yang ada di Bali.
Untuk sampai ini tidak ada peningkatan signifikan dari gunung api.
Karena Rinjani memang saat ini berada di alert level 2.
Atau tingkat waspada.
Kemudian juga di Gunung Agung pada level 3.
Jadi emang pada sebelum gempa bumi, kedua gunung api tersebut sudah berada pada level yang tinggi.
Atau level lebih tinggi yaitu level 2 untuk Rinjani dan level 3 untuk Gunung Agung.
Pak Ahmad, kemudian bagaimana dampaknya terhadap pulau-pulau lain yang berada di dekat Pulau Lombok?
Ya, tentu saja kalau kita bergerak.
Khususnya dengan gempa yang lebih besar.
Kemungkinan dia bisa getarannya bisa mendera juga wilayah-wilayah sekitarnya.
Seperti Pulau Bali atau Pulau Sumbawa.
Jadi karena magnitudenya besar.
Kemudian kedalamannya di kedalaman gempa bumi yang tanggal 5 tadi malam.
Jika dibandingkan dengan gempa bumi sebelumnya lebih dalam.

Jika gempa bumi terjadi lebih juga area yang terdampak lebih luas.
Jadi selain karena magnitudo yang lebih besar.
Juga karena lebih dalam kemungkinan bisa lebih luas wilayah yang terdampak atau guncangannya, karena guncangannya.
Ahmad, bagaimana dengan sini yang dilakukan oleh PVMBG sendiri?
Jadi kalau dari kami karena diprediksi kejadiannya berapa besarnya.
Kapan terjadi dan di mananya masih belum bisa diprediksi.
Kemudian tidak juga bisa dihilangkan atau dikurangi.
Jadi upaya mitigasi yang bisa kita lakukan adalah dengan pengurangan kerentanan.
Pengurangan kerentanan bagaimana caranya, yaitu bisa dengan kita memetakan daerah-daerah yang berpotensi gempa bumi.
Memetakan sumber gempa buminya.
Kemudian juga memsimulasikan potensi guncangan yang terjadi jika sumber gempa bumi tersebut bergerak.
Jadi kita dapat mengkalkulasi atau mengestimasi nilai guncangannya.
Kemudian di daerah tersebut kita bangun bangunan tahan gempa bumi sesuai dengan guncangannya tersebut, potensi guncangannya tersebut. Gitu.
Jadi itu untuk kerentanannya, kemudian juga meningkatkan kapasitas masyarakat.
Pengetahuan tentang gempa bumi, juga pengetahuan penyelamatan dini ketika gempa bumi dan tsunami juga.
Jadi mau tidak mau kita memang harus belajar hidup menghadapi dengan gempa dan tsunami ini ya Pak Ahmad, seperti itu.
Berdampingan dengan kondisi alam seperti ini.
Seperti itu dari PVMBG.